Tim Densus 88 Polda Jawa Timur terlibat baku tembak dengan sejumlah terduga teroris di Jalan Sikatan dan Abdul Wahab, Surabaya, Selasa malam.
Dalam aksi penggerebekan itu, satu orang tewas.
Sementara puluhan warga diungsikan untuk menjauh dari lokasi baku tembak.
Total dari pengejaran teroris hingga hari keempat, Densus telah mengamankan 17 orang, 4 di antaranya tewas.
Puluhan warga ini terpaksa diungsikan ke balai RW setempat untuk menghindari penggerebekan tim Densus 88 di rumah terduga teroris di Jalan Sikatan, Gang 4 Manukan Wetan, Surabaya.
Demi keamanan, warga diungsikan karena sebelumnya terjadi baku tembak di sekitar lokasi kejadian.
Selain mengungsi ke balai RW, tak sedikit warga yang memilih mengungsi ke rumah sanak saudara.
Belum diketahui pasti berapa jumlah orang yang terlibat baku tembak dengan aparat kepolisian.
namun salah satu orang yang terlibat dengan baku tembak adalah densus delapan puluh delapan

Warga mengaku tidak mengenal keluarga ini karena selama ini tertutup kepada warga.
Dengar suara dentuman gitu, tembak-tembak.
Sekitar 10 kali.
Itu di dalam rumah itu ada siapa saja, Mbak?
Di dalam rumah itu kayak itu yang TKP-nya itu satu keluarga.
Selain di Manukan, tim Densus 88 juga melakukan penggerebekan di rumah terduga teroris.
Di lokasi ini petugas berhasil menangkap satu keluarga terduga teroris dengan kepala keluarga bernama Fauzan Ilham.
Penggerebekan ini sempat membuat kaget sejumlah warga karena tak mengira pelaku terlibat jaringan teroris.
Masnya ya jarang keluar, jarang sosialisasi ke warga juga.
Rumahnya itu jarang sosialisasi, ikut pengajian pun beliau tidak.
Sementara Kabid Humas Polda Jawa Timur menyatakan, penangkapan selama 4 hari ini tim Densus 88 berhasil menangkap 17 anggota teroris.
Jaringan Dita Suprianto, pelaku bom bunuh diri di tiga gereja minggu kemarin.
Dari 17 pelaku, 4 di antaranya terpaksa ditembak mati karena melakukan perlawanan, termasuk satu terduga teroris dalam penggerebekan di Manukan Wetan Selasa sore.
Jumlah adalah 9 ditambah 4 menjadi 13 total yang sudah ditangkap.
Hidup di luar pada mereka-mereka yang sudah ditembak mati.
Hingga saat ini, tim Densus 88 Mabes Polri masih terus melakukan penyisiran di sejumlah daerah persembunyian para terduga teroris jaringan Ansharut Daulah di Jawa Timur.